Dan sebenarnya Kepres itu berlaku tidak terbatas waktu.
Karena Kepres itu memerintahkan agar semua pelanggaran HAM tadi korbannya.
Ini segera disantuni semua.
Ya nanti terserah lah ya pemerintah yang baru nanti.
Tapi terserah apakah itu bagus atau tidak.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.